Ya udah, suster, saya coba ajak ngomong Neneng berdua dulu ya.
Sebentar, sebentar.
Neng, tahu nggak kenapa saya pengen Neneng ngomong sama Jessica sekali lagi?
Karena sekarang lagi ada Elsa.
Elsa lagi dalam misi rahasia.
Dan gak boleh ada yang tahu kalau dia ada di rumah sakit ini.
Elsa sekarang lagi jadi detektif, Om.
Ntar Neneng ngomongnya bisik-bisik aja.
Jadi gak ada yang denger.
Kalau nyebut Elsa jangan Elsa.
Ini lagi merhatiin.
Nah, rangkanya udah jadi deh.
Nah, jadi habis ini kita pakein kertasnya gitu.
Habis pakai kertas.
Terus diapain, Cus?
Diwarnain biar makin cantik.
Aku yang warnain ya, Cus.
Kita pasang dulu ya, sebentar ya.
Ini Pak, silakan dicek kembali.
Berkas proyek terbaru yang harus ditandatangani.
Ntar saya lanjutin.
Saya toilet bentar ya.
Kenapa tiba-tiba tadi buram ya?
Apa karena kurang
Kayaknya saya balik duluan deh.
Nanti kontraknya saya baca di rumah ya.
Agak-agak apa ya?
Agak pusing dikit sama.
Kamu gak apa-apa balik juga.
Oh iya, Ini kontraknya, Pak.
Ini cuma tinggal tanda tangan aja kan?
saya balik duluan ya
Kamu mau cerita sama Nino soal Elsa?
Nino berhak tahu soal Keisha.
Dan Keisha juga berhak tahu.
Jangan, Pak, tolong jangan.
Dan masukin Elsa ke penjara.
Aku yakin banget Nino itu kepengen Elsa masuk penjara.
Kita kasih tahu ke Nino.
Siapa tahu mereka juga akan melakukan hal yang sama.
Ya udah terserah kamu, Pa.
Tapi aku gak yakin Nino akan melakukan itu.
Nino.

Kamu gak setuju?
Saya lihat kok dari tadi Bapak kucek-kucek mata terus ya.
Mata Bapak tuh jadi kelihatan agak merah, Pak.
Ya, ini nggak tahu kenapa mata saya kayak.
Gatel terus sakit.
Jangan dikucek ya, Pak.
Nanti yang ada makin merah.
Lebih baik Bapak pejamkan mata Bapak aja.
Kamu lagi di mana sekarang, No?
Papa perlu ketemu sama kamu.
Ada yang perlu Papa bicarakan sama kamu.
Enggak sih, Pak.
Ini juga baru pulang kerja.
Lagi menuju ke rumah.
Oke, kalau gitu papa ke rumah kamu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku ganti baju dulu.
Kita sudah memasuki Jakarta.
Dan sebentar lagi.
Kita sampai ke rumah sakit sejahtera.
Setelah sekian lama.
Akhirnya gue melangkahkan kaki di Jakarta lagi.
Neneng udah sampai berbusa ngomong sama Jessy.
Jessy-nya malah nyuekin Neneng.
Kayak orang gila jadinya ngomong sendiri.
Makasih ya, Neng, udah kasih usaha kamu.
Neneng mah gak apa-apa, Om.
Neneng seneng, cuman.
Jessy-nya kayak gak mau sama Neneng.
Bukan gitu, Neng.
Maaf, Pak Irfan.
Ini sudah sore, Pak.
Neneng harus segera pulang.
Makasih ya, nanti sopir saya akan antar kalian.
Om, Neneng pulang dulu ya.
Saya sudah dekat sama Rumah Sakit Sejahtera, Bos.
Dan saya membawa Elsa.
Oke, yaudah, yaudah.
Langsung ke sini ya, ke ruang ICU ya.
Elsa kan ini masih sembunyi, Bos.
Karena dia takut ditangkap lagi.
Jadi bos tolong pastikan nggak ada yang tahu kalau dia ke situ, bos.
Dan saya sudah janji sama Elsa begitu.
Dan dia juga bakal pakai masker kok, Bos.
Dan.
Dan juga bos harus pastikan kalau saya aman, bos.
Identitas kalian berdua saya amanin.
Ya, ke sini sekarang.
Saya harus cegah Neneng balik.
Om Irfan ngapain lari-lari?
Mau nganterin Neneng ya?
Boleh nggak saya ajak Neneng untuk ngomong sama Jessica sekali lagi?
Baik, silahkan Pak.
Tapi kan Neneng tadi udah berusaha ngomong sama Jessy.
Tapi Jessy kayaknya udah gak anggap Neneng bestinya lagi deh.
Suster, saya coba ajak ngomong Neneng berdua dulu ya.
Sebentar, sebentar.
Neng, tahu nggak kenapa saya pengen Neneng ngomong sama Jessica sekali lagi?
Karena sekarang lagi ada Elsa.
Elsa lagi dalam misi rahasia.
Dan gak boleh ada yang tahu kalau dia ada di rumah sakit ini.
Elsa sekarang lagi jadi detektif, Om.
Ntar Neneng ngomongnya bisik-bisik aja.
Jadi gak ada yang denger.
kalau nyebut elsa jangan diasa